Dan segmen Dokter Menjawab sore ini sudah tersambung bersama kami.
Dokter spesialis penyakit dalam, Dr. Dirga Sakti Rambe.
Dokter, selamat sore, apa kabar?
Selamat sore, assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Dokter, kita akan langsung membacakan pertanyaan dari warganet.
Yang sudah disampaikan melalui hashtag.
Warganet Kepo COVID-19 di akun Twitter CNN Indonesia Daily.
Langsung kita baca pertanyaan dari warganet yang pertama.
Dok, bagaimana menyadarkan masyarakat agar tetap berada di rumah?
Selagi pandemi terus terjadi.
Karena di tempat saya masih banyak masyarakat yang terlalu santai.
Menanggapi COVID-19 dengan alasan pasien positif COVID-19 di daerahnya.
Terima kasih. Mungkin ini tinggalnya di zona hijau kali, dok.
Ya, betul. Sekalipun Anda tinggal di zona hijau,
Tentu ini kalau tidak dicegah sejak awal.
Ini bisa menjadi zona merah ya.
Justru kalau teman-teman yang tinggal di zona hijau.
Itu mesti dijaga betul.
Jangan sampai ada penularan.
Oleh karena itu ikutilah apa pun kata pemerintah pusat.
Kata pemerintah daerah ya.
Kalau disuruh tinggal di rumah itu harus tinggal di rumah.
Mungkin lebih spesifik lagi.
Bagaimana kemudian apa yang bisa terjadi?
Jika mereka yang ada di zona hijau.
Tidak mengindahkan imbauan imbauan yang diberikan oleh pemerintah.
Seperti ini masih suka terlalu santai.
Dan masih keluar rumah begitu dengan santai?
Ya, dari hanya satu dua orang yang terinfeksi.
Ini penyebarannya akan.
Sangat cepat ya.
Kita tahu bahwa satu pasien positif COVID.
Itu dapat menyebarkan atau menulari.
Ke 3 sampai 4 orang yang sehat.
Dan begitu seterusnya.
Sehingga awalnya dari satu lingkungan.
Itu bisa menyebar ke satu daerah, ke satu kota gitu ya.
Ini yang kita takutkan.
Oke, artinya penyebarannya sangat masif.
Jika kita tidak bisa mengontrol diri begitu ya, dok.
Kita ke pertanyaan warganet selanjutnya.
Ini dari @mnurhidayat aja yang menanyakan.
Halo dok, saya mau tanya apakah virus corona
Bisa menempel pada alat cukur rambut.
Soalnya saya takut buat potong rambut.
Takut ada virus tersebut.
Ini mungkin menjadi suatu kecemasan bagi kaum laki-laki.
Pada umumnya saat ini ya dok, takut untuk cukur rambut.
Jadi virus corona itu memang penularannya lewat droplet ya.
Atau butiran ludah.
Nah, jadi memang tidak ditularkan lewat pisau atau cukur rambut.
Tapi kita mesti ingat bahwa kalau kita pergi ke salon gitu ya.
Itu kan ada interaksi yang dekat sekali antara kita.
Dengan yang motong.

Kalau salah satu dari kita ada yang sakit,
Itu bisa saling menularkan.
Jadi memang pada saat seperti ini rekomendasinya memang.
Kalau bisa potong rambut sendiri di rumah.
Atau ya biarin agak gondrong dulu ya.
Oke, ini untuk keselamatan masing-masing ya.
Jadi intinya adalah kedekatan antara capster.
Dan juga si pelanggan potong rambut itu ya, Dok.
Kita ke pertanyaan selanjutnya.
Dari @ongchip90, dok, yang menanyakan.
Benar COVID-19 itu tidak melihat umur untuk terkena penyakit COVID-19 ini?
Jadi dalam arti usia dini juga bisa terkena COVID-19.
Begitu ya, dok?
Betul, semua orang usia berapapun, jenis kelamin apa pun dapat terinfeksi ya.
Jadi mau tua, muda, walaupun memang kalau kita lihat.
Pada kelompok anak itu risikonya lebih kecil.
Tapi tidak boleh tentu jadi lengah, harus waspada.
Karena siapa pun bisa terinfeksi.
Jadi semua kelompok umur sebenarnya ini juga bisa terpapar.
Apabila imunitas tubuh kurang kuat ya dok.
Mungkin yang jadi pertanyaan selanjutnya adalah.
Kita sebetulnya penasaran begitu di perhimpunan dokter sendiri.
Sejauh ini sudah sampai mana pengembangan vaksin COVID-19?
Untuk obat maupun vaksinasi, dok?
Ya, untuk di seluruh dunia saat ini ada beberapa kandidat vaksin ya.
Saya tegaskan kandidat vaksin karena belum ada satupun vaksin yang sudah established.
Jadi ada sekitar 5 kandidat vaksin yang sudah mulai diuji cobakan kepada manusia.
Dan diperkirakan ini butuh waktu paling cepat 12 bulan ya.
Untuk kemudian dapat digunakan untuk masyarakat atau penduduk yang luas.
Oleh karena itu memang ini masih cukup panjang.
Karena proses membuat vaksin itu amat sangat sulit, sangat rumit.
Oke, jadi sudah ada kandidat yang kita perkirakan dalam 12 bulan nanti.
Sudah bisa dipublikasikan begitu kepada kita semua begitu ya, dok?
Baik, Dr. Dirga Sakti Rambe, terima kasih sudah bergabung bersama kami pada sore hari ini.
Semoga ini bisa menjawab beberapa pertanyaan dari warganet yang telah disampaikan.
Dan jangan lupa Anda juga bisa menyampaikan pertanyaan Anda lewat hashtag.
Warganet Kepo COVID-19. Terima kasih Dr. Dirga Sakti Rambe.